Saya juga sempat kaget atas keberanian Pegi dan saya semakin yakin bahwa Pegi bukan.
Saya rela mati. Saya rela mati. Tidak. Sudah, sudah, sudah. Tidak. Saya pertama-tama mengapresiasi ekspresi Pegi pada saat-saat terakhir.
Dia ingin mengungkapkan dari hatinya yang terdalam tanpa disuruh ataupun dikondisikan oleh kuasa hukum.
Karena memang kuasa hukum juga tidak diberitahu pada saat kemarin konferensi pers di Polda.
Peggy begitu beraninya mengatakan bahwa saya bukan pembunuhnya.
Atas keberanian Pegi, dan saya semakin yakin bahwa Pegi bukan tertuduh atau tersangka dalam kasus pembunuhan Vina dan Egi.
Dan saya semakin yakin ingin membela, membebaskan Pegi melalui pra-peradilan yang mungkin nanti akan kami dan tim bicarakan dan akan melakukan bedah perkara.
Dari tim sendiri sudah meminta keterangan teman-teman Peggy sendiri, Bu?
Barangkali yang sudah memastikan dia ada di Bandung waktu itu. Sudah.
Saksi yang kita temui seperti saksi Bondol dan juga bapaknya, pamannya yang sama-sama bekerja pada saat tanggal 27 Agustus 2016.
Mereka sama-sama bekerja di Bandung untuk menyelesaikan pembangunan rumah milik Ko Aceng.
Nah, selain itu Bu, mungkin ada bukti penguat lain yang memang sudah disiapkan oleh tim kuasa hukum sendiri. Ya.
Selain kita bukti saksi-saksi yang ada di sana, mungkin ada beberapa catatan bahwa pada saat
Tanggal 26 Agustus 2006 Peggy masih menerima pembayaran dari Ko Aceng.
Berarti itu kan walaupun hanya catatan kecil, itu kan membuktikan bahwa Peggy masih bekerja.
Bahwa dia masih menerima pembayaran dari proyek pembangunan rumahnya Ko Aceng tersebut.
Pada 27 Agustus itu Pegi infonya kan pulang ke Cirebon, namun jamnya agak malam, itu benar nggak, Bu?
Oh enggak, Peggy tidak sama sekali tidak pulang ke itu, mungkin salah.
Cirebon itu adalah temennya Peggy, Bondol. Malah Bondol juga kan, iya sendiri.
Bala Mondol juga kaget. Loh, kok kenapa disebut-sebut teman saya? Dia nganter cuma di angkot juga.
Oh mungkin Bondol berpikir, oh mungkin bukan Peggy yang dimaksud.
Karena tadi saya pulang pun Peggy ada di sana gitu.
Jadi si Suharso ini memastikan bahwa Peggy ada di Bandung pada malam itu.
Betul, Bondol itu memastikan betul Peggy itu ada di Bandung.
Masa tiba-tiba ada terjadi pembunuhan atas nama Peggy?
Karena memang sebenarnya waktu 2016 itu yang disebut-sebut bukan Peggy tapi Egy.
Makanya waktu saat Bibi mengatakan kepada ibu ada penggeledahan di rumahnya dengan bilang.
Bu, kok anak saya dituduh ya, katanya dituduh melakukan pembunuhan Vina dan Eki.
Kan nama anak saya bukan Egy yang disebut-sebut, tapi Peggy.
Iya, Bi, kalau dalam hukum itu satu huruf pun berbeda.
Waktu itu saya menguatkan Bibi, memang kan memang Peggy ada di Bandung.
ya insya allah mungkin lebih dari dua